Kampung Duku terletak tidak jauh dari tanggul Kali Cipinang yang jebol kena banjir pada 2000.
Mengharuskan warga untuk mengungsi di masjid terdekat pada Jumat.
Hal ini menjadi salah satu akibat utama terendamnya kampung tersebut.
Setelah hujan yang melanda sejak Kamis malam hingga Jumat pagi di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Warga Kampung Dukuh mengatakan banjir kerap terjadi ketika hujan.
Maka dari itu banjir setinggi 50 cm ini bukanlah sebuah peristiwa baru bagi mereka.
Bahkan bagi beberapa anak, peristiwa ini menjadi sebuah hiburan bagi mereka.
Kalau di sini kan emang daerah banjir, kalau begitu hujan, terus hujan besar dia banjir, kali nguap banjir.
Kalau banjir besar 5 tahun sekali itu baru dia banjir besar.
Sementara itu di permukiman warga di Kebon Pala, Jatinegara, Jakarta Timur hingga Jumat malam masih terendam banjir.
Dengan ketinggian air masih mencapai 50 cm.
Selain tingginya intensitas hujan sejak Jumat dini hari, banjir di permukiman ini juga disebabkan oleh meluapnya aliran Kali Ciliwung.
Yang mendapat kiriman air Bogor, Jawa Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.